Kita ke informasi pertama, Kepala Kepolisian Daerah Sumatera Utara melepaskan jenazah Ipda Anumerta Martua Sigalingging, korban penyerangan di markas Polda Sumatera Utara.
Hingga Minggu sore, polisi telah menetapkan 7 orang tersangka atas kasus penyerangan ini.
Jenazah Ibda Anumerta Martua Sigalingging dilepas menuju kota Padang Sidempuan untuk menjalani upacara adat.
Setelah menggelar upacara adat, jenazah akan dibawa ke Kabupaten Batubara untuk dimakamkan di sana.
Hingga Minggu sore, polisi telah menetapkan 7 tersangka atas kasus penyerangan pos jaga pintu keluar markas Polda Sumatera Utara.